Tapi melihat mama seperti ini aku jadi gak kuat.
Ya Allah, aku merasa bersalah karena sudah membuat mama dan papa sedih.
Ya Allah, kuatkan kita ya Allah.
Kuatkan mama dan papa juga untuk mendampingi Elsa menjalani ini semua.
Anda berharap dengan bisa berbicara dari hati ke hati dengan saya.
Terus bisa mengubah status jati diri Rena menjadi anak Anda.
Ini bukan sulap, Elino Prasetya.
Anda dengarkan kata-kata saya.
Masukin ke otak Anda.
Reina bukan anak Anda.
Anda sendiri kan yang sangat yakin.
Kalau Rena itu adalah anak adik saya.
Apa pun cara Anda untuk membuat keadaan.
Itu menjadi seperti yang Anda inginkan.
Itu semua tidak akan pernah terjadi.
Saya sudah menjelaskan semuanya dengan bahasa yang baik dan benar.
Semoga Anda mengerti dengan bahasa saya.
Kalau memang Anda tidak mengerti.
Saya sudah tidak tahu berbicara dengan Anda dengan bahasa apa.
Sekali lagi Anda berbicara soal.
Saya dengan senang hati.
Akan meladeni Anda di sini baku hantam.
Coba sekarang Anda berpikir.
Apa iya anak sebaik Rena?
Itu mempunyai ayah kandung seperti Anda.
Saya tidak akan menyerah.
Waktu yang nanti akan membuktikan.
Mendorong batas.
Saya. Karena Anda.
kembali kepada ebidat
se domain untuk bulan
Kita lihat aja.
Jangan bikin drama lagi, udah cukup.
Ada apa sih, Pak?
Kenapa kamu harus ngasih harapan palsu sama Elsa?
Kamu jelas-jelas denger sendiri.
Nino di hadapan orang tuanya, di hadapan kita.
Dia mau menceraikan Elsa.
Emangnya Papa tega ngeliat Elsa kayak gitu tadi?
Tapi jangan kasih harapan palsu.
Elsa tuh gak mau makan.
Dia nggak mau minum obatnya, dia nggak mau diobatin.
Dia teriak-teriak sampai bilang mau mati.
Dia udah kayak orang linglung, Papa.
Tapi kamu kan tahu, Nino bilang dia mau cerai sama Elsa.
Aku cuma mau Elsa supaya lebih tenang tadi.
Aku gak ada niat untuk ngasih harapan palsu atau apa pun itu.
Dan aku mau kasih semangat hidup buat dia, Pa.
Kamu tadi lihat sendiri kan Elsa kayak gimana?
Tapi Mama sadar kan, Mama memberikan sebuah harapan ke Elsa.
Kalau Elsa percaya, Elsa meyakini ini, nanti dia keluar.
Dia menuntut ini akan jadi masalah baru buat Elsa.
Kasian Elsa loh, Ma.
Aku gak tahu.
Aku gak tahu, Pa.
Aku gak tahu yang tadi aku lakuin.
Aku cuma kepengen Elsa makan.
Aku kepengen Elsa bisa minum obat supaya dia sembuh, itu aja.
Cuma itu yang ada di dalam pikiran aku.
Aku gak mikirin yang lain.
Aku nggak tahu.
Situasi Elsa seperti ini berat sekali buat aku.
Rasanya sakit sekali melihat papa dan mama seperti ini.
Ya Allah, kuatkan kita semua ya Allah.
Dan kuatkan orang tua.
Aku.
Aku ke mobil dulu ya.
Ya Allah, aku gimana ini?
Sebenarnya aku sedikit lega ketika Elsa ketangkap dan semua terungkap.
Tapi melihat mama seperti ini aku jadi gak kuat.
aku jadi gak kuat
Ya Allah, aku merasa bersalah karena sudah membuat mama dan papa sedih.
Ya Allah, kuatkan kita ya Allah.
Kuatkan mama dan papa juga untuk mendampingi Elsa menjalani ini semua.

Kamu kenapa?

bos dah istirahat
wow si terbaik
kontrol aja ya

Hei.
Kamu gak boleh mikir kayak gitu ya.
Apa yang kamu lakuin ini gak ada salahnya.
Apa yang kamu lakukan itu udah benar ya.
Jangan pernah mikir kalau diri kamu salah.
Udah, jangan sedih lagi.
Udah, sekarang kamu diem di sana ya.
Nurut aja sama saya, diam di sana.
Ren, saya telat ke kantor.
Ada hal penting.
Kamu handle meeting dulu ya.
Assalamualaikum Pak Bakti.
Saya mau ketemu.
Ya, melanjutkan soal.
Kasus pencarian tentang anak saya.
Aku akan perjuangkan kebenaran ini habis-habisan.
Aku akan upayakan.
Aku harus segera ketemu dengan Pak Bakti.
Ini nggak boleh tunggu lagi.
Secepatnya identitas Rena sampai terbukti.
Biar aku tidak selama ini menduga duga terus.
Mas Surya.
Sepertinya percakapan Pak Nino dan Bu Elsa semalam memang benar-benar membuat mental Bu Elsa drop.
Untuk sementara, Ibu Elsa akan didampingin psikiater dan dukungan keluarga sangat diperlukan.
Ya Allah, anakku Elsa.
Kenapa jadi begini sih?
Kalau bisa Pak Surya dan Bu Sarah bicara dengan Pak Nino.
Untuk bagaimana baiknya memecahkan masalah mereka.
Agar tekanan psikologis.